Institut Kesenian Jakarta. Dan sebelumnya juga sudah menyatakan akan bergabung, kita masih tunggu untuk bisa bergabung bersama kita malam hari ini ada Temi Sumarlin, Ketua Komite Gekrafs Paris Fashion Show. Sebelumnya Mbak Temi sudah menyatakan akan bergabung, akan cerita nih kira-kira apa yang sebenarnya terjadi.
Tapi kita masih tunggu dulu, kita masih berupaya untuk menghubungi kembali.
Untuk itu saya akan ke Pak Soni.
Pak Soni, terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Kebetulan lagi ada di Makassar ini.
Sedang ada di Makassar, terima kasih sudah meluangkan waktunya.
Pak Soni, ini rame banget di media sosial membahas ada istilah-istilah.
Bahkan mulai dari Paris Fashion Show.
Boleh dicerahkan ke kita nih.
Sebenarnya bedanya apa sih?
Dan mekanismenya, teknisnya sebuah brand bisa masuk ke dalam event internasional.
Seperti fashion show maupun fashion week yang ada di Paris ini.
Sebenarnya harusnya seperti apa?
Ya, kalau saya secara pribadi sebetulnya ya, Mbak.
Bangga aja gitu mereka bisa merambah ranah internasional.
Tapi dengan catatan, dengan note-nya ya.
Jadi membuat orang jadi ambigu gitu kan.
Yang sebetulnya terjadi kan gini.
Sebetulnya kalau seluruh dunia itu yang namanya Fashion Week itu hanya cuma satu.
Tidak hanya di negara kita yang ada wik wik wak wik wak wik.
Di mana-mana gitu banyak banget ada gitu loh.
Itu yang mungkin memberikan cerita yang sebenarnya nggak jelas.
Itu dan.
Ini sebetulnya begini.
Sudah bukan hal baru kan.
Ini sebetulnya kebetulan ranahnya lebih lebih gengsi karena di Paris gitu ya.
Kalau sebelumnya di New York kan juga kejadian juga kan gitu.
Dan ini sebetulnya juga kebetulan.
Kok kebetulan gitu, nggak tahu kenapa gitu ya.
Yang dikasih selamat dari Mas Menteri gitu juga di dalam leafletnya itu.
Malah dua desainer yang betul-betul diundang gitu loh.
Sama Parisnya malah tidak tertera di situ.
Nah, itu yang membuat menjadi pembahasan yang nggak karu-karuan ini.
Sebetulnya saya senang sih karena sini terbuka gitu.
Kalau misalnya mengangkat brand atau mengangkat brand dari produk kita itu tidak usah jauh-jauh.
Kita punya 250 juta penduduk Indonesia yang perlu juga dibajuin gitu.
Bagaimana membuat itu sebetulnya juga bisa dilakukan gitu.
Tapi mungkin karena ada niatan untuk mengangkat gengsi.
Yang benda ya sejenisnya itulah gitu.
Terkait dua brand yang tadi sempat disampaikan Pak Soni.
Ini juga ramai diperbincangkan ini, Pak.
Karena sejumlah pihak juga menyebut bahwa produk ini memang display di Paris Fashion Week.
Tapi kemudian undangannya juga tidak official.
Nah, kita perlu tahu ini Pak.
Sebenarnya kriterianya, mekanismenya untuk sebuah produk bisa ada di Paris Fashion Week itu seperti apa sih, Pak?
Jadi dari zaman saya masih unyu-unyu gitu ya.
Itu kalau misalnya di sana itu yang namanya.
Jadi pengabsahan dari fashion Paris itu harus melalui yang namanya Chambre Syndicale de la Couture gitu ya.
Dari situ itu adalah satu sombre sindikal itulah yang nanti mengelola apakah seseorang itu layak untuk diajak bergabung atau tidak dan segala macam gitu ya.
Itu yang merestui mereka.
Jadi sindikatnya itu ada gitu ya.
Terus kemudian selama ini yang saya tahu bahwa ada yang namanya exhibition aja.
Jadi yang main major fashion designer show itu sudah tertera dan sudah ada labelingnya.
Jadi kalau Anda mau lihat sebetulnya Fashion Week-nya Paris itu sudah ada di sana.
Top dunianya itu siapa yang menggelar fashion show di situ itu juga ada.
Jadi kalau misalnya yang namanya exhibition.
Itu di basement itu memang ada gitu.
Dan itu ya memang yang memang disediakan untuk cuma namanya exhibition.
Di benar-benar di runway yang benar-benar yang kelas satunya.
Saya melihatnya selama ini tidak pernah itu berubah.
Karena memang mereka memiliki komitmen yang bagus gitu ya. Dan
Dan sebetulnya yang.
Bisa masuk di negara itu yang diakui oleh Paris itu beberapa desainer dari Jepang.
Kan gitu.
Kenapa Jepang gitu?
Karena Jepang itu tidak membawa budaya lain.
Apa pun bentuknya, dia tinggal di Paris di sana tetap membawa budaya Jepang dengan keunikan Jepangnya.
Itu loh yang authenticity-nya itu yang membuat mengambil hati.
Menempatkan sisi yang lain di Paris itu sendiri.
Kalau ada desainer-desainer dari Jepang yang zaman dulu kayak Hanae Mori, Kenzo Takada.
Ada apa banyak itu desain-desain itu semuanya mereka memang memiliki satu kekhasan. Jadi
Kalau misalnya barangnya agak mirip-mirip dengan negaranya itu sendiri, barangkali susah lah untuk masuk gitu. Justru.
Dan lagian kalau saya pikir, ya.
Itu ditekankan banget.
Seorang fashion designer itu harus punya akuisisi yang bagus untuk menerapkan bahwa.
Terus kemudian juga dia mempunyai latar belakang yang kuat.
Apalagi kalau zaman sekarang dunianya udah global kayak gini.
Itu dibutuhkan gitu.
Karena globalisasi itu membuat semuanya mudah.
Selain orisinalitas dan juga keunikan, Pak Soni.
Yang ini juga perlu ditanyakan nih Pak.
Benar nggak sih Pak untuk membeli slot di Fashion Week itu kita bisa bayar untuk sebagai brand?
Itu mekanismenya gimana sih sebenarnya?
Tetap slot itu memang bayar atau tidak itu bergantung kepada tadi.
Kepada sombre sindikal tadi itu yang merestui.
Karena itu memang di bawah itu.
Kalau mereka tidak ada izin di situ ya nggak ada gitu.
Ini kan sebetulnya terjadi.
Seolah-olah disetarakan gitu ya.
Jadi kalau misalnya membuat kata.
Kalau misalnya Fashion Week itu kayak di Indonesia gitu.
Di mana-mana orang boleh dengan gegabah menyebut Fashion Week di mana-mana gitu.
Kalau di sana kan Fashion Week itu cuma satu.
Satu negara itu satu.
Di Sydney, mau di mana gitu.
Ini kita akan langsung terhubung.
Terima kasih banyak Mbak Temi Sumarlin ini dari Gekraf.
Sudah bergabung juga bersama kita.
Malam hari ini.
Langsung saja saya mau tanya.
Ini sebenarnya apa sih Mbak yang terjadi di sana ini?
Ramai sekali loh netizen Indonesia membahas antara Fashion Week, fashion show, Gekrafs. Iya iya.
Ini kan sebagai yang punya acara di sana.
Nah, ini duduk permasalahannya seperti apa?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you CNN Indonesia.
Ada beberapa hal.
Biar nggak semakin ke mana-mana gitu ya.
Karena saya lihat juga.
Sebenarnya ini banyak yang keliru.
Dari komen-komen netizen yang ya sporadis sih gitu.
Yang perlu diluruskan yang pertama adalah.
Itu tuh satu rangkaian dengan fashion division.
Dia punya kegiatan di Paris.
Yang dilakukan setiap tahun.
Jadi bukan tahun ini aja.
Mereka melakukan setiap tahun.
Dan tahun ini itu tahun yang mungkin keempat kalau tidak salah.
Dan tanggal 5.
Tanggal 5 Maret itu juga ada fashion show.
Yang mana di dalamnya juga ada desainer-desainer Indonesia, Singapura, Malaysia di sana gitu.
Yang melakukan show.
Jadi tidak terafiliasi sekali lagi.
Tidak terafiliasi dengan Federasi French tadi.
Yang bisa saya sampaikan di sini adalah bahwa Gekrafs.
Ketika menerima tawaran dari Fashion Division untuk bekerja sama.
Itu juga melakukan banyak research gitu.
Salah satunya juga di Paris ini kan kami juga.
Ada banyak arahan dari atasnya perdagangan.
Kemudian kami juga ada PR agency yang direkomendasikan langsung sama FACM gitu.
Mereka menjelaskan secara detail.
Bagaimana Fashion Week di Paris ini berlangsung.
Jadi memang Fashion Week di Paris ini cukup unik, teman-teman.
Kita bicara tentang Paris Fashion Week.
Itu FHCM ini di sini federasi, bukan IO.
Gitu. Jadi FHCM di sini adalah federasi.
Tetapi Paris Fashion Week itu dijalankan oleh banyak sekali EO di Paris.
Artinya dari seluruh dunia.
Jadi mereka sendiri yang menjelaskan gitu.
Bahwa di Paris ini.
Jadi dari seluruh dunia datang ke Paris.
Karena di momen inilah fashion enthusiast, buyers, media,
Itu sedang mengekspos ke sana.
Dan melakukan panggung-panggung off schedule.
Nah, karena tidak terafiliasi dengan FHCM dari awal.
Kami tahu persis itu.
Kami tidak pernah mencantumkan bahwa.
Dan ini pun arahannya bukan kami ngarang-ngarang sendiri gitu.
Jadi memang juga diarahkannya sama agensi lokal di sini juga yang tadi.
Yang membawa dua brand Indonesia di showroomnya FHCM.
Mungkin teman-teman juga tahu.
Gitu ya di sini yang terpilih.
Dia juga yang kemarin kebetulan dia juga datang ke store kami.
Kami juga banyak diskusi.
Hari ini juga akan ketemu lagi gitu.
Jadi sangat disayangkan sebetulnya.
Karena memang bukan itu sih yang pengen kami highlight.
Kalau dari Gekrafs.
Karena yang kami pengen highlight dan angkat kan semangatnya adalah untuk mendukung.
Local brand karena banyak banyak agenda sebetulnya di luar itu.
Yang kami lakukan di Paris ini gitu.
Jadi mudah-mudahan jadi ini ya.
Dan jadi terinformasikan gitu.
Bahwa yang heboh di Jakarta itu sebetulnya.
Yang dia permasalahkan itu ternyata memang lebih ke FHCM yang kemarin.
Yang tadi saya mention.
Yang tadi dijelaskan oleh Mbak Tebi.
Kalau sebelumnya di tayangan pembuka.
Kita sudah ada cuplikan pernyataan dari Mas Ivan ya.
Menyatakan bahwa mungkin ini sosialisasi kepada KOL juga ya, Mbak.
Menggunakan term Paris Fashion Week ini begitu.
Berarti itu satu hal yang mungkin jadi perhatian oleh pihak Bekraf. Tapi yang.
Jadi sebenarnya kan gini, Mbak.
Tiap tahun ini di.
Setiap tahun tuh digelar sama mereka.
Tapi nggak pernah seheboh ini.
Karena KOL-nya mungkin nggak banyak gitu kira-kira ya gitu.
Dan yang kedua di eranya Mas Sony.
Mungkin sosial media juga belum se-booming ini gitu.
Sehingga sekarang kan lebih gampang orang viral ya Mas Sony ya.
Kalau dulu effort banget gitu.
Mesti bawa reporter ke Paris.
Harus betul-betul gitu reporter yang meliput.
Nah, persoalan KOL ini begini sih.
Dari Gekrafs itu tidak bersinggungan langsung dengan KOL.
Jadi brand kami.
Jadi gini kan, dengan kondisi digital.
Media yang sekarang berkembang.
Salah satu untuk mempublikasikan kegiatan mereka di sana.
Adalah dengan menggunakan KOL.
Gekrafs itu sudah memberikan brief kepada brand.
Dan brand yang memberikan brief kepada KOL.
Yang tentunya juga dengan panduan yang kita berikan gitu.
Dan sejauh ini sebetulnya.
Mereka sendiri tidak ada yang menggunakan logo FACM.
Karena memang itu adalah trademark.
Gitu, trademark yang di.
Tidak diperkenankan untuk digunakan.
Karena memang kita tidak terafiliasi ke situ gitu.
Tapi pun dengan kondisi Fashion Week yang kita.
Itu terakomodir dengan mungkin yang di Jakarta.
Boleh buka Paris.
Eh, sorry, bukan Paris.
Di mana di dua situs ini mengakomodir seluruh.
Yang ada di Paris.
Jadi kalau teman-teman lihat juga di websitenya.
Di situ bahkan dijelaskan.
Bagaimana bolehnya menggunakan.
Penggunaan during Paris Fashion Week.
Since kita tidak terafiliasi dengan FHCM.
Jadi, nah mungkin edukasi-edukasi seperti ini yang kurang.
Literasi-literasi seperti ini mungkin yang kurang disampaikan.
Dari Gekrafs sebetulnya.
Tidak ingin memperuncing hal-hal seperti ini.
Karena semangatnya bukan di situ gitu.
Kita tidak pengen digoreng malah ke arah politik.
Apa segala ya.
Kita pengen fokus memang.
Membuka jalan untuk para local brand di sini.
Dengan senang senang sekali kemarin juga di temporary store.
Serta di fashion show kita banyak sekali yang datang.
Teman-teman boleh lihat juga gitu.
Bahkan editor in chief-nya hadir.
Memberikan statement juga gitu.
Jadi mungkin itu cukup.
Karena selera baik atau bagus atau buruk.
Dan ketika kita bawa ke sini.
Dan diapresiasi dan mereka senang.
Itu mengenai itu sebenarnya sangat subjektif gitu.
Bukan ranahnya kita lah menilai itu bagus atau tidak.
Tetapi ranahnya kita adalah menjaga bahwa.
Kondisi di sini tetap tidak menurunkan semangat para desainer.
Untuk tetap berkarya.
Ini tetap legasinya adalah desainer-desainer muda ini.
Semangatnya adalah bagaimana local brand bisa go global juga ya, Mbak Temi ya. Betul.
Insya Allah mudah-mudahan ini sebenarnya langkah kecil.
Untuk kita bisa melakukan hal itu.
Tapi Mbak Temi, harus saya follow up question nih.
Kalau kita lihat brand brand yang ke sana.
Ternyata dalam Gekrafs Fashion Show ini.
Itu tidak hanya fashion saja.
Tapi ada juga yang bahkan kuliner.
Kemudian ada juga skincare begitu.
Nah, ini juga menjadi pertanyaan nih.
Proses kurasinya seperti apa sih?
Dan yang kedua adalah.
Juga ramai di media sosial.
Kehadirannya nih, Mbak.
Ini kok sepertinya hadirinnya rata-rata justru orang Indonesia.
Jadi cuma dipindahin ke sana.
Nah, itu mungkin perlu Mbak Temi luruskan.
Untuk klarifikasi kondisinya seperti apa?
Apa di sana? Ya.
Ini menarik sih.
Jadi saya juga.
Saya kebetulan karena di sini.
Jadi kan fokus ke kegiatan di sini.
Tapi di update terus sama teman-teman Gekrafs di Jakarta.
Geprek Bensu katanya ngapain ada di fashion show gitu ya.
Pertama yang harus saya klarifikasi adalah.
Bahwa bentuk kolaborasi dalam hal apa pun itu sah-sah saja.
Artinya siapa yang mensupport.
Mungkin kalau saya boleh menyebutkan brand gitu ya.
Brand makanan di sini.
Aduh, saya nggak boleh nyebut, kalau nyebut brand.
Saya takut juga nih, boleh nggak?
Misalnya brand fast food gitu ya.
Sudah sebenarnya sudah hal yang lumrah gitu.
Tetapi kalau kita lihat di Fashion Week.
Di sini Yanti Adeni itu membawa kain Bangka Belitung, Mbak.
Jadi tidak ada juga dia membawa ayam gitu.
Dia membawa kain Bangka Belitung.
9 look dan satu looknya itu adalah kain Bangka Belitung.
Yang kemudian ada printnya adalah print salah satu ikonnya.
Yang support di sini adalah dia yang apa namanya?
Yantinya nggak datang.
Jadi kayak model ini segala macam ini difasilitasin sama Geprek Bensunya gitu.
Nah, Geprek Bensunya ngapain di Paris?
Dia itu justru yang sekarang lebih fokusnya di B2C-nya.
Jadi sekarang ini kita lagi ada store.
Lagi ada apa namanya B2B.
Bahkan kemarin juga dia sudah diberikan kesempatan juga.
Dari duta besar dan atase perdagangan sini untuk ada culinary gitu.
Jadi karena saya paham betul.
Sosial media itu hanya seukuran handphone.
Jadi perspektifnya dari sudut handphone gitu ya.
Kami yang hadir di sini tahu betul listnya siapa saja yang hadir.
Dan karena saya yang tahu, saya yang pegang list undangannya, Mbak.
Jadi saya yang tahu persis berapa undangan orang Indonesia.
Kapasitas ruangan di sana itu 400 orang.
Dan yang hadir dari Indonesia sendiri, undangan orang Indonesianya hanya 100.
Bahkan kemarin yang datang ada 80 ya.
Tapi sengaja kami taruh di front row paling kiri.
Dekat dengan kamera dan juga live handphone.
Biar mengklaim.
Tapi kalau teman-teman sisir dari seluruh brand.
Dari seluruh angle.
Itu yang di sisi sebelah kanan.
Oke, seperti yang tayangan sedang berlangsung saat ini ya? Media-media juga banyak gitu. Jadi
Ya, yang di depan itu banyak sekali dari bukan dari Paris.
Malah ada beberapa yang dari negara sekitar Eropa.
Bahkan media-media Berlin.
Ada dua media Amerika.
Insider hadir gitu.
Jadi saya cukup menyayangkan gitu ya.
Namanya asumsi tidak bisa dibendung.
Dan alhamdulillah kita punya kesempatan untuk bisa meluruskan.
Dan senang sekali juga bisa dibersamai sama senior Mas Sony gitu.
Bahwa betul zaman fashion ini berubah dengan cepat.
dari era delapan puluh sembilan puluh
Karena saya juga di media dari 2012.
Kebetulan medianya juga.
Jadi 2022 lagi.
Jadi saya juga tahu persis perjalanan fashion seperti apa.
Jadi saya pikir mudah-mudahan ini jangan jadi hal yang terlalu melebar ke mana-mana.
Fokuskan bahwa wave-nya kita di Indonesia dan di Gekrafs itu adalah untuk memberi peluang.
Untuk local brand bisa ada.
Dan di sana mereka sangat banyak belajar, Mbak.
Maksudnya ketika ini bukan beauty week gitu.
Apa kabar di Jakarta juga sponsornya bukannya beauty ya.
Jadi jangan jangan inilah.
Jangan jangan naif gitu.
Jadi ketika sebuah pagelaran bahkan Paris Fashion Week sendiri disupport sama L'Oreal kok gitu.
Jadi tidak boleh kita ketika kita sedang hate something.
Kemudian semuanya jadi salah.
Itu jangan jangan seperti itu.
Jadi kita harus melihat dari berbagai perspektif.
Kita harus melihat apa yang harus kita apresiasi.
Ya diapresiasi, yang salah kita perbaiki.
Yang kurang kita perbaiki.
Yang benar ya harus dibenarkan.
Yang pasti ini satu kesempatan lagi-lagi tadi ya Mbak Temi.
Kepada brand brand lokal.
Nah, saya akan ke Pak Soni.
Pak Soni, ini kan semua sepertinya tanda kutip ya, ingin sekali berburu tampil di Fashion Week kelas internasional.
Nah, kalau kita melihat kondisi seperti ini.
Seberapa signifikan sih dampaknya nanti terhadap sebuah brand?
Sehingga bisa menjadi satu hal yang prestisius sekali.
Bila bisa tampil di Fashion Week kelas internasional?
Saya sebetulnya bahagia begitu mendengar ada euforia seperti ini gitu.
Yang semuanya dengan netizen yang maha benar itu.
Dengan segala macam ucapannya yang nyeleneh, nggak kerakoran.
Yang bahkan beberapa dari teman saya yang di Paris aja.
Terus kemudian dia ngomongnya gini.
Oh, bentar lagi pasti ada Mbok Berek.
Pasti ada segala macam gitu lah ngomongnya.
Jadi itu yang membuat saya jadi gini.
Oh, mereka pasti akan melek gitu.
Melek mata dengan bahwa kalau memang ini tetap dijalankan.
Dan tetap tadi kalau Mbak Temi bilang komitmennya sudah ada segala macam gitu.
Yang penting yaitu authenticity dan segala macam.
Mereka pasti akan mengukur.
Di mana mereka bisa melihat bahwa yang namanya.
Saya tuh kalau misalnya ngelihat Paris itu ya udah kelasnya itu udah kelas yang paling inggil gitu.
Dan dia tidak bisa lagi dibentuk ataupun di grade down atau diapakan, tidak bisa gitu.
Tetapi kalau misalnya ini adalah acara yang mirroring them gitu ya.
Ada bercermin kepada Fashion Week-nya Paris gitu.
Saya sih sebetulnya itu niatan baik gitu.
Cuma yang jadi masalah adalah begini.
Karena gimmick-gimmick yang dilakukan itu agak sedikit downgrade terhadap apa yang sudah dikelaskan di Paris.
Jadi asumsi ini pasti akan masuk gitu loh.
Asumsi ini akan keluar dan asumsi ini akan membahana di negara kita yang sebetulnya orangnya paling hebat ya.
Kalau misalnya komen gitu.
Nah, itu yang tidak bisa dibendung gitu.
Apalagi kalau kita cuma menjaganya bahwa enggak kok, kita sudah punya komitmen bahwa A, B, C.
Jadi dengan pembenaran apa yang kita punya.
Misalnya itu terjadi karena ini berhubungan dengan saya merasa bahwa anak didik saya yang pengen menjadi desainer segala macam.
Mimpinya semua memang ke Paris gitu. Itu.
Itu sudah mimpi mereka.
Tapi yang
Yang sebetulnya yang harus di branding, dibentuk itu bagaimana membuat sosok ini bisa mampu gitu.
Duduk berdiri tegak di kota yang super hebat ini.
Intinya dengan segala hal yang ada, kontroversi, polemik yang ada saat ini.
Yang diharapkan adalah bisa terciptanya ekosistem yang ramah, yang baik bagi brand brand lokal ini untuk bisa berjaya.
Baik itu di Indonesia maupun di pasar global ya, terlepas dengan segala kontroversi yang ada saat ini.
Tidak bisa dengan cara.
Kemudian ada begitu gitu.
Jadi sebetulnya sosialisasi itu dibutuhkan untuk memberikan input kepada para calon-calon ini.
Jadi ada mereka yang merasa kok jadi rendah ya.
Kok jadi ini ya?
Itulah yang harus dihilangkan gitu loh.
Jadi yang itu yang harus di-clearkan gitu.
Jadi bagaimana kita bisa membuat itu menjadi nggak menjadi rancu seperti ini.
Kalau saya sih sudah terbiasa dengan netizen maha benar itu, jadi saya sih tutup kuping aja.
Tetapi ini masalahnya adalah bagaimana warga-warga kita yang tinggal sudah lama di Paris mengomentari.
Jadi saya juga kuping saya jadi panas juga.
Berarti saling kolaborasi, saling komunikasi.
Ya, Mbak Temi.
Berarti mungkin singkat saja, apa harapannya Mbak Temi? Ya, saya sedikit menambahkan.
Silahkan, singkat saja Mbak.
Ya, sebetulnya harapannya tadi ya bahwa kegiatan ini tuh bisa scale up their local brand gitu.
Bahwa memang pengennya tujuannya dari awal adalah membawa local brand ini bisa membuka gerbang di Paris.
Seperti yang tadi Mas Soni sampaikan bahwa Paris ini kenapa menjadi ramai karena memang tingkatan level paling tinggi Fashion Week itu di Paris.
Ya, Mbak?
Kasta tertingginya adalah di Paris gitu.
Nah, untuk masalah tadi seperti yang diutarakan juga kami setuju bahwa semua hal itu perlu dikomunikasikan, disosialisasikan, literasinya juga harus baik gitu.
Maka dari itu sebetulnya kenapa kami juga menggandeng pihak-pihak yang mengerti akan hal ini pada dasarnya.
Tetapi kan seolah menjadi demam Paris saat ini.
Artinya banyak kegiatan di luar yang memang bukan kegiatan kami, yang bukan tanggung jawab kami juga.
Jadi itu juga harus diluruskan.
Kami nggak tahu ada kegiatan lain di luar tanggal 6 gitu.
Jadi please make sure itu jangan sampai ke mana-mana.
Kami jadi gini, setiap langkah yang kami lakukan pun kami ada tadi ada PR agency lokal langsung yang ditunjuk sama FHCM di sini.
Jadi dari bahkan hari ini pun kami juga tadi seperti yang saya bilang.
Ada yang kok ada dua brand yang nggak disupport sih gitu.
Padahal dia masuk ke Paris Fashion Week.
Ya, dia disupport, tapi dia disupport dalam konteks pemerintah di Atdag, Atase Perdagangan, di Fashion Week showroomnya.
Karena sekelas desainer ini pun agak susah masuk ke FHCM.
Dan makanya mereka dari FHCM itu memberikan kesempatan.
Ya, mudah-mudahan ini bisa menjadi keterangan yang clear ya dari kita.
Kita sama semangatnya tadi Mas Soni juga sama untuk memajukan local brand lebih baik.
Terima kasih banyak Pak Soni Muklison, dosen program studi desain mode Institut Kesenian Jakarta.
Dan juga Mbak Temi Sumarlin, Ketua Komite Gekrafs Paris Fashion Show.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Malam hari ini.
Terima kasih, sehat selalu.